Percuma kita bongkar makam ini.
Jadi ibu mohon, kuburkan kembali jasad itu, Amira. Kuburkan kembali.
Bu, dari kemarin ibu sama Amira kan pengen banget kalau makam ini dibongkar kan?
Sekarang prosesnya tinggal sedikit lagi loh, Bu.
Jadi biarin dites dulu ya, Bu.
Iya, Bu. Ibu coba dengerin Rizky, Bu.
Kalau jasadnya udah dites, kita akan bisa tahu ini tuh ayah atau bukan.
Papanya Rizky itu ayah atau bukan, Bu?
Siapa tahu aja ayah masih hidup. Ya kan, Bu?
Gak mungkin, Amira.
Suamiku itu masih.
Kamu Mas Iksan kan suamiku yang masih hidup kan, Mas?
Dan ini, coba lihat, Mas, ini aku, Mas, istri kamu, Utari, Mas.
Dan ini anak kita, Amira.
Saya mau yang ini ya, Mas ya.
Mau lima tangkai.
Suara itu.
masji ingat rama
Mas Iksan.
Iksan ingat Aini, berarti Mas Iksan juga ingat aku, Mas. Aku Utari, Mas, aku Utari.
Dia ini kan.
Saya yakin banget.
Saya punya perasaan yang dalam sama dia.

Mas.
Apa benar? Dia benar-benar istriku.

Mas Iksan sangat mencintai Aini.
Dari dulu sampai sekarang.
Bahkan Mas juga nggak inget sama Amira.
Tapi kenapa, Mas?
Dan ingat perasaan Mas yang begitu dalam terhadap Aini.
Apa gunanya aku berharap Mas Iksan masih hidup?
Apa gunanya aku berharap bisa bersatu dengan Mas Iksan lagi?
Yang Mas cintai itu cuma Aini.
Lebih baik aku menganggap Pak Ihsan sudah mati.
Mas Iksan sudah mati.
Ini ibu kamu juga belum datang.
Ini aku juga nggak tahu kok ibu aku belum datang ya.
Om Wisnu tahu nggak ibu ke mana tadi?
Ini kan udah mau hujan.
Nanti daripada udah hujan malah nggak dapat semua.
Nanti paling sebentar lagi ibu juga datang kok.
Tapi aku juga yakin kok.
Ibu kamu pasti udah setuju.
Pak Ustadz, tolong dipimpin doa sekalian ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa sudah bisa dimulai, Sagali?

Amira.
Mbak, kalau bisa sampelnya diambil sekarang.
Karena kami masih ada tugas lagi di tempat lain.
Di sini juga.
sekarang aja ya
iya pak boleh pak
Atau siapa pun yang ada di makam ini.
Aku terpaksa ganggu istirahatnya.
Aku sama ibu harus tahu kebenarannya.

Kenapa sih, Bu? Bukannya
Ini prosesnya tinggal sedikit lagi loh.
Enggak, pokoknya jasad itu dikuburkan.
Dan tidak ada melakukan tes.
Ibu, nggak usah.
Ibu jangan kayak gini dong, Bu.
Kita kan bisa tahu ini ayah atau bukan.
Ibu kan juga pengen kayak gitu kan?
Mas Iksan kenapa?
Lebih baik ibu menganggap ayah kamu itu sudah mati.
Kalau ternyata dia masih hidup dan hanya mengingat Aini.
Jangan diteruskan, Pak.
Kenapa sih, Bu?
Jangan lanjutkan, Bang.
Pak, jangan teruskan, Pak.
Kamu tuh dengar kata-kata ibu nggak sih, Amira?
Ibu bilang jangan dilanjutkan.
Ayah kamu itu sudah meninggal.
Kuburkan kembali jasad itu.
Tapi Ibu tahu dari mana sih, Bu?
Bukannya Ibu juga pengen tahu jawaban soal Ayah?
Amira, ibu nggak pengen tahu.
Karena ibu sudah tahu ayah kamu itu sudah meninggal.
Kamu lihat itu, Amira?
Kamu lihat itu?
Kamu lihat, Amira.
Jadi kita terima aja, Amira.
Kalau ayah kamu itu tidak bersama kita lagi.
Itu dong, Bu.
Ayah tuh belum meninggal.
Makanya sekarang kita pengen pastiin.
Itu ayah atau bukan?
Ibu juga pengen tahu kan?
Ibu nggak pengen tahu.
Karena ayah kamu itu sudah meninggal, jadi
Jadi percuma kita bongkar makam ini.
Kuburkan kembali jasad itu, Amira.
Dari kemarin ibu sama Amira kan pengen banget.
Kalau makam ini dibongkar kan?
Sekarang prosesnya tinggal sedikit lagi loh, Bu.
Jadi biarin dites dulu ya, Bu.
Ibu coba dengerin Rizky, Bu.
Kalau jasadnya udah dites.
Kita akan bisa tahu.
Ini tuh ayah tuh bukan.
Papanya Rizky itu ayah atau bukan, Bu?
Siapa tahu aja ayah masih hidup.
Ya kan, Bu?